Karena kerja untuk menghadirkan keadilan sosial bukan hanya untuk Jakarta.
Karena kerja untuk menghadirkan keadilan sosial adalah kerja yang terus-menerus.
Dan karena kerja untuk Indonesia tidak akan pernah berhenti di tempat ini.
Saya instruksikan kepada struktur, anggota, simpatisan PKS di seluruh Indonesia.
Untuk mengenalkan dan menyosialisasikan.
Saudara Anies Rashid Baswedan ke seluruh pelosok dan penjuru negeri.
Sebagai bakal calon Presiden Republik Indonesia yang diusung oleh Partai Keadilan Sejahtera.
Izinkan dengan kerendahan hati.
Dan dengan mengharap ridho dan pertolongan dari Allah Subhanahu wa taala.
Kami merasa sangat terhormat.
Untuk secara resmi menerima pencalonan sebagai calon Presiden Republik Indonesia.
Tahun 2024-2029 dari Partai Keadilan Sejahtera.
Dan posisi Partai Demokrat untuk mengusung Bapak Anies Baswedan sebagai calon Presiden Republik Indonesia. Tentu juga dengan dalam satu paket.

untuk bisa menutupkan pasangannya
Beliau.
untuk membuatnya lebih baik
untuk membuatnya lebih baik
Pas
Relawan Anies Baswedan.
untuk membuatnya lebih baik
relawan anies baswedan
Masih terpesona kayaknya lihat video tadi.
Relawan Anies Baswedan.
Sebenarnya merinding ngelihat peristiwa dan lihat momen-momen yang tadi yang sangat luar biasa di video tayangan itu.
Tanggal 3 Oktober itu menjadi titik awal.
Menjadi awal perjalanan dari Bapak Anies Rashid Baswedan untuk Indonesia.
Untuk perubahan Indonesia.
Dan kebetulan saya hadir pada saat 3 Oktober.
Dan beliau memang dengan sangat ikhlas menerima tawaran tersebut.
Untuk siapa? Apakah untuk dirinya?
Untuk kroniknya tidak.
Sekali lagi tepuk tangan dong yang meriah.
Kita bisa melihat ya.
Kak Ramzi, tadi bagaimana ketulusan.
Saya ingat banget setelah tanggal 3 Oktober.
Kemudian Bapak Anies mendapatkan kesempatan.
Ada satu poin yang paling penting. Apa?
Setelah beliau selesai menjabat gubernur.
Di DKI Jakarta.
Pada saat beliau menjadi pejabat.
Gubernur, beliau nggak mau urus-urusan kayak begitu.
Karena menurut beliau belum pantas.
Tapi setelah beliau selesai menjalankan tugasnya dengan baik.
Baru beliau silaturahim ke berbagai macam daerah.
Termasuk Ciamis, waktu itu Garut awal, saya nemenin Pekanbaru, Padang.
Apakah beliau yang minta untuk hadir?
Alhamdulillah beliau diundang oleh mereka-mereka.
Ini artinya antusiasme masyarakat.
Sangat luar biasa untuk menyambut Bapak Anies. Yes. Baik.
Hadirin sekalian dan seluruh relawan.
Selain didasari oleh semangat dan juga dukungan yang tulus.
Seluruh relawan Anies Baswedan.
Terus bergerak pastinya dan berjuang.
Dengan satu ikrar yang sama.
Pada hari ini tanggal 21 Mei 2000.
Hari yang sangat bersejarah.
Kita semua akan menjadi saksi keteguhan.
Para relawan yang datang dengan warna-warni keberagaman.
Keberagaman yang indah untuk mendukung Bapak Anies Baswedan.
Sebagai Presiden Indonesia di tahun 2000.
Dan sebagai wujud komitmen serta ajakan kepada masyarakat Indonesia.
Untuk menyatukan dukungan.
Mari kita ikuti dan saksikan bersama.
Ikrar Relawan Anies Baswedan.
Hadirin kami persilakan untuk berdiri.
Tiga, mendukung semua partai pengusung.
Iya, pemirsa, baru saja kita simak bersama.
Ikrar yang disampaikan oleh
Relawan Anies Baswedan.
Pertama bertekad memenangkan Anies Baswedan sebagai Presiden RI 2024.
Kedua, senantiasa bersikap santun.
Cerdas dan amanah.
Serta tidak menyebarkan.
Mendukung semua partai pengusung dan partai pendukung.
Anies Baswedan. Empat.
Mengawal proses pemilu agar berlangsung.
Jujur, aman, adil, bebas.
Dan rahasia. Kita bahas.
Lagi bersama dengan Bang Andi. Bang Andi.
Ada 4 poin ikrar.
Yang disampaikan oleh relawan Anies Baswedan.
Bagaimana tanggapannya dan nanti
Implementasinya akan bagaimana nih Bang Andi?
Ya, itu saringan dari.
Empat itu saringan dari.
Poin-poin inti yang kemarin kita.
Bicarakan dia, jadi komitmen.
Memenangkan Anies Baswedan.
Anies Baswedan ini harus banyak.
Juru bicaranya, bukan hanya juru bicara yang
Tampil di media televisi seperti
Saya ini yang jumlahnya terbatas.
Sistem transportasi terintegrasi di Jakarta, namanya Jaklingko.
Setelah melakukan uji coba yang cukup panjang, hari ini secara resmi 30 bis listrik digunakan untuk rute-rute Transjakarta.
Kita berkeinginan di tempat ini nantinya menjadi salah satu ikon.
Harapan kami ini semua nanti bisa terlaksana, bahwa Jakarta ikut kontribusi, Jakarta ikut bertanggung jawab, dan pesan dari Formula E ini adalah kita memulai babak baru menuju kota yang ramah lingkungan, negara yang
Jadi, ini bukan sekedar balapan.
Tapi ini adalah pesan tentang kemajuan, ini pesan tentang perubahan.
Ini adalah salah satu ikhtiar kita agar warga yang tinggal di Jakarta bisa merasakan kesejahteraan yang lebih baik.
Kita tidak ingin warga Jakarta karena kebijakan PBB-nya.
Seakan pelan-pelan terusir dari tanahnya sendiri karena tidak mampu membayar PBB.
Kita tidak ingin warga Jakarta terusir.
Pada hari ini, hari Sabtu, tanggal 10 September tahun 2022, Kampung Susun Kunir secara resmi dipergunakan.
Saya selalu menggarisbawahi.
Bahwa merdeka itu bukan hanya merdeka dari.
Tapi merdeka untuk.
Merdeka dari kolonialisme.
Merdeka dari keterbelakangan.
Merdeka dari keterjajahan.
Dan juga merdeka untuk keadilan.
Merdeka untuk kesejahteraan.
Merdeka untuk kesetaraan.
Merdeka untuk kemajuan.
Dan itu semua yang hari ini kita rayakan di Kampung Akuarium.
Kita merayakan merdeka untuk keadilan, merdeka untuk kesejahteraan. Pada hari ini, Sabtu, 3 September 2022, Gedung Gereja
Costa di Indonesia, Yordan Garding Gria Lestari, dengan ini secara
Resmi digunakan. Terima kasih. Iya, itu dia. 5 tahun perjalanan yang panjang yang telah dilakukan.
pada hari ini sabtu tiga september dua ribu dua puluh dua
Rekam jejak Anies Baswedan selama menjabat sebagai Gubernur DKI Jakarta periode 2017 sampai 2022. Bang Andi, saya
Lanjutkan, tadi kita sudah melihat bersama ya rekam jejak Anies.
Baswedan saat menjabat. Tetapi ternyata masih ada sejumlah pihak yang
Dan bahkan ada juga sentimen atau pihak yang.
Saudara semua, teman-teman sekalian, Assalamualaikum.
Wabarakatuh. Yang punya kursi boleh duduk.
Yang belum punya kursi, berdirilah, tunjukkan punya semangat.
Yang besar. Siap? Selamat siang semuanya. Semangatnya bagaimana? Saya kalau hadir
Acara dengan relawan seperti sekarang.
Sekarang ini begitu masuk ruangan rasanya seperti
Yang di charge 110%. Ya, luar biasa. Jadi suasananya.
Suasana penuh kegembiraan, penuh.
Keceriaan karena memang kita akan menuju pemilihan.
Tapi pemilihan yang menggembirakan, yang membahagiakan. Nah, sebelum mulai saya
Oke. Mana lagi nih? Yang paling jauh dari mana? Mana? Mana yang dari Aceh? Yang dari Kupang?
Inilah hebatnya relawan kita.
Semua datang swakarsa.
Semua datang swadana.
Semua berangkat dengan niat baik.
Indonesia yang lebih baik. Karena itu, buat teman-teman.
Kalau boleh saya sampaikan.
Maka tidak ada ruang untuk cinta tumbuh.
Maka cinta kita insya Allah tumbuh berkembang terus ke depan.
Apalagi perjalanan kita makin panjang.
Masih panjang ke depan.
Dan tadi saya katakan bahwa kita menyanyikan Indonesia Raya.
Dengan suasana, dengan suara yang penuh semangat.
Karena lagu itu kita nyanyikan dengan rasa cinta.
Kita mencintai Indonesia secara tanpa syarat.
Kita tidak mensyaratkan saya harus sejahtera untuk cinta.
Saya harus makmur untuk Cinta.
Apa pun latar belakangnya, apa pun kondisinya.
Kami mencintai Indonesia secara tanpa syarat.
Jadi kita akan menjalani perjalanan yang masih panjang.
Sekarang kita di bulan Mei.
Tepatnya 21 Mei.
Kita menuju ke 14 Februari 2024.
Tapi bicara tentang perjalanan.
Kalau boleh saya cerita sedikit.
Cerita boleh ya?
Era 90-an namanya.
Serius tapi santai.
Jadi di bulan Ramadan kemarin.
Bulan Ramadan yang lalu, bulan puasa.
Saya melakukan perjalanan yang saya sebut dengan tirakat.
Tirakat itu bukan tirakatan ya.
Tirakat ini adalah sebuah perjalanan untuk mendengar.
Untuk merasakan suasana.
Sarana terkini yang ada di masyarakat kita.
Saya datang ke banyak tempat tanpa kamera.
Tanpa ditemani siapa-siapa.
Seringkali saya hanya datang sendirian.
Dan udah masuk satu tempat.
Masuk ke sebuah warung.
Tahu-tahu yang punya warung ngeliatin aja.
Ini seperti kenal tapi siapa gitu.
Kan di pelosok, di banyak tempat.
Jadi nyapa juga belum tentu berani.
Saya mendengar cerita mereka.
Dan saya temui mereka bukan untuk selfie dan diposting di pagi hari.
Saya bukan lari-lari untuk posting foto.
Saya lagi mendengarkan.
Mendengarkan suara mereka.
Saya ketemu dengan ibu-ibu.
Bapak-bapak yang memiliki keinginan masa depan anak-anaknya yang lebih baik.
Paling sering saya temui ibu-ibu yang menceritakan.
Pak, anak saya potensial.
Pak, berikan kepada kita semua pendidikan yang baik.
Biar anak-anak kita punya masa depan yang lebih baik.
Di Rembang saya ketemu dengan Ibu Fitri.
Yang bercerita tentang bagaimana beliau mengelola.
Saya ketemu dengan Bu Yuli.
Bu Yuli ini pemilik apotek Yap di Pasuruan.
Saya juga sempat mampir ke Grobogan.
Di situ saya bertemu dengan seorang petani.
Jadi kami lagi jalan.
Saya lihat para petani sedang bekerja.
Saya berhenti, mampir.
Namanya Pak Suwarto.
Lalu ketemu Pak Soeharto, salaman.
Ketika salaman, saya merasakan.
Melihat tangannya sedang.
Kalau bahasa Jawa lagi ngerabu.
Ngerabuk itu memberi apa? Pupuk.
Jadi saya tanya, Pak, gimana kondisi di sini?
Ya biasa, Mas.
Dari dulu ya begini.
Lalu apa situasi yang tersulit? Panjang sebetulnya ngobrolnya.
Pak, saya ngerepoti urusan pupuk, Pak.
Rabuk ini paling angel, Pak.
Arep rabuk ana sing rabuk subsidi.
Ora kaya zaman biyen.
Zaman biyen tinggal ning warung.
Nggawa ember.
Saiki arep ning warung ditakoni, Pak.
Jenengan non subsidi apa subsidi?
Terus dia bilang,
Along wong kaya awak dhewe iki.
Ayo mesti subsidi.
Terus saya tanya.
Bagaimana kalau besok pun Pak?
Dibalikke.
Dibalikke persis zaman biyen mawon, Pak.
Sudah selesai ngobrol?
Saya tanya sebelum pamit.
Pak, sebelum pamit.
Saya ingin mengenalkan diri.
Tepangaken kula Anies Baswedan.
Nah, selama ngobrol dia nggak tahu dengan siapa.
Apa?
jadi kita berbicara tentang ini
Jadi ketika saya bilang
Tepangaken kula Anies Baswedan.
Terus dia jawab,
Iya, Gubernur DKI.
Kok iso tekan kene katanya.
Kok bisa sampai sini?
Ya, saya kula saweg tirakat, Pak.
Terus dia ngasih beberapa pesan-pesan.
Betapa masyarakat yang kita temui.
Menyampaikan kepada kita semua.
Bahwa di masyarakat sana.
Ada suasana sulit.
Ada suasana menantang.
Tapi yang sebenarnya lebih mengkhawatirkan adalah.
Bagaimana yang menanam.
Tidak tahu nanti harga jualnya berapa.
Bagaimana yang beternak.
Tidak tahu ongkos produksinya nanti berapa.
Bagaimana yang mengurusi pertanian.
Tidak bisa mengetahui seperti apa.
Ongkos-ongkos yang harus dia keluarkan.
Keluarkan.
Begitu juga dengan yang lain-lain.
Di mana mereka yang harus pergi.
Saya datang ke sebuah desa di Wonosobo.
Yang pekerjanya itu banyak pekerja migran.
Terus mereka cerita.
Bahwa mereka berangkat.
Tanpa tahu ada jaminan bisa pulang atau tidak.
Ada jaminan bisa hidup layak atau tidak.
Ketemu dengan anak-anak.
Ketemu dengan orang tua.
Kelihatannya masuk kampus negeri sekarang susah, Pak.
Karena ternyata harganya juga mahal.
Mereka yang kecil sering kali menemukan kesulitan.
Tadi di depan banyak UMKM bukan?
Karena kita kumpul di sini mengirimkan pesan.
Bahwa penyediaan makanannya pun.
Oleh mereka-mereka yang usahanya mikro dan kecil.
Bukan yang skalanya besar.
Nah, dari sana.
Dalam sebuah perjalanan.
Saya lewat satu tempat.
Ada satu orang yang seperti menghentikan.
Pak, Pak, sebentar Pak, sebentar saya berhenti.
Pak Anies, masalah di negeri ini.
Padahal ini di kampung nih.
Adalah soal mafia, Pak.
Pak Anies, ini mafia di Indonesia ini harus diberantas, Pak.
Mafia ini harus diselesaikan, Pak.
Saya pikir benar juga kata dia.
Begitu banyak mafia-mafia yang hadir.
Yang membuat kita memiliki ketidakpastian.
Kenapa petani harus bersaing dapat pupuk?
Penuh dengan ketidakpastian.
Karena aksesnya dikuasai oleh mafia-mafia pupuk.
Ketika bicara tentang pekerja migran.
Banyak dari mereka yang sistemnya dikuasai oleh mafia-mafia PMI.
Yang mereka berangkat kerja keras.
Dan ujungnya pulang tidak bisa mendapatkan yang selayaknya.
Sama UKM juga begitu.
Dan mafia-mafia ini berderet.
Ada urusan mafia tanah.
Ada mafia parkir.
Ada mafia kesehatan.
Bahkan mafia proyek pemerintah.
Ya, termasuk mafia BTS itu.
Karena itu seluruh mafia ini harus kita bereskan.
Republik ini tidak akan bisa maju.
Bila kita membiarkan mafia-mafia itu merajalela di negeri ini.
Termasuk proyek pemerintah.
Termasuk kemarin mafia BTS.
Maka saya sependapat dengan yang disampaikan oleh Ketua Partai Nasdem Pak Surya Paloh.
Semua yang terlibat harus diperiksa.
Jangan ada pihak yang dibiarkan melenggang.
Tidak dimintai pertanggungjawabannya.
Tunjukkan bahwa hukum memang tegak.
Bukan.
Saja ke bawah, tapi juga ke atas.
Bukan saja ke lawan, tapi juga ke kawan.
Hukum tegak untuk semuanya.
Dan transparansi ini perlu dilakukan secara menyeluruh.
Jangan sampai ada intervensi politik dalam penanganan kasus apa pun.
Dan kita sudah menyaksikan.

Banyak kasus-kasus akhir-akhir ini.
Yang jadi perhatian adalah yang viral.
Kadang-kadang saya merasa khawatir.
Saya setuju ketika ada yang dikatakan bahwa.
Kita harus mencari pemimpin yang berani.
Dan pemimpin berani bukan sekedar berani.
Tapi berani karena benar.
Berani karena membawa kebenaran.
Karena pasangannya kata berani itu benar.
Kalau tidak benar, dia tak berani.
Tapi kalau dia bawa kebenaran.
Maka siapa pun dihadapi dan ridha Allah yang menjadi pegangannya.
Jadi kita menyaksikan ketika.
Peristiwa-peristiwa mafia ini terkuak.
Ada polisi jenderal bintang 2 membunuh anak buahnya.
Ada yang menyelundupkan narkoba.
Ada petugas pejabat pajak yang kekayaannya fantastis.
Itu sudah merepotkan.
Membuat seperti Pak Kapolri harus kerja ekstra.
Untuk mengembalikan kepercayaan publik.
Harus kerja ekstra untuk merawat polisi-polisi baik.
Yang berintegritas yang ada di dalam tubuh kepolisian.
Seperti juga di Kementerian Keuangan.
Ibu Menteri keliling sana sini untuk menjaga barisan orang-orang baiknya.
Saya pernah di pemerintahan, saya menyadari betul.
Ya benar ada orang-orang bermasalah.
Tapi banyak lagi orang-orang yang bisa menegakkan amanah.
Orang-orang yang berintegritas.
Mereka-mereka itulah yang harus dibangkitkan.
Untuk bersama-sama menjaga republik ini.
Nah, ketika kita menyaksikan peristiwa-peristiwa seperti itu,
Ini harus kita hadapi.
Apalagi sekarang kita kumpul hari ini.
Tepat 25 tahun reformasi di Indonesia.
Tepuk tangan untuk para pejuang reformasi kita.
Tapi sambil kita menengok, kok bisa?
Kita sudah 25 tahun dari reformasi.
Yang dulu kita bicara tentang memberantas.
Ini panggilan bagi kita semua.
Tahun yang lalu kita berkomitmen memberantas KKN.
Sekarang kita berkomitmen untuk memberantas mafia-mafia yang ada di republik ini.
Proses terjadinya itu pelan-pelan.
Proses penyimpangan itu pelan-pelan.
Bila pemimpin-pemimpin di republik ini tidak sensitif pada persoalan ini.
Maka persoalan ini akan secara bertahap merusak Indonesia.
Teman Bapak Ibu sekalian, saya beri ilustrasi ini.
Bila katak itu dimasukkan ke dalam.
Ke panci yang airnya dingin.
Taruh di panci airnya dingin.
Kemudian pancinya taruh di kompor.
Nyalakan kompornya pelan-pelan.
Air di situ asalnya dingin.
Lama-lama menjadi panas.
Dan katak itu akan mati dalam mendidihnya air.

Itu jalannya pelan-pelan.
Tapi kalau katak dilemparkan ke panci yang airnya mendidih.
Tapi kalau dipanaskan pelan-pelan.
Dia mati mendidih.
Bila kita tidak menyadari bahwa pertumbuhan mafia itu terus-menerus.
Saatnya kita menyadari.
Bahwa ini adalah problematika yang harus kita hadapi sama-sama.
Karena itu, ketika kita berbicara tentang 25 tahun reformasi.
Amanat yang harus kita pegang.
Adalah komitmen untuk melihat perubahan yang kecil-kecil ini.
Nampaknya pelan-pelan, gradual.
Jadi kalau ada yang punya ide.
Untuk mengubah kita harus hadapi dan kita harus hentikan.
Pelan-pelan itu prosesnya.
Reformasi dulu mengatakan bahwa masa jabatan presiden 2 tahun.
Ketika ada yang punya gagasan untuk memperpanjang.
Maka kita katakan bahwa kita komit dengan aspirasi reformasi.
Jadi, kalau ada petinggi-petinggi negeri ini.
Yang pelan-pelan mencoba menggeserkan.
Jangan pernah dibiarkan.
Karena itu seperti menaikkan suhu air bagi sebuah katak.
Jangan sampai kita tidak sadar atas penyimpangan yang dilakukan secara pelan-pelan.
Dan kita harus sadari ini.
Bahkan kita punya masalah banyak.
Sebagian masalah itu harus diselesaikan di daerah.
Sebagian diselesaikan di pusat.
Kalau daerah tidak bisa menyelesaikan.
Maka harus dicari cara agar daerah bisa menyelesaikan.
Tapi kalau daerah tidak bisa menyelesaikan, diambil ke pusat.
Dan ujungnya tidak selesai juga.
Malah menyulitkan masa depan orang-orang di daerah.
Kita punya kecenderungan.
Kalau di daerah tidak jalan, ambil alih ke pusat.
Ingat, republik ini luasnya luar biasa.
Penduduknya tersebar di 6.000 kepulauan.
Berikan kepada kita semua kewenangan untuk menyelesaikan.
Awasi, pastikan tereksekusi.
Dengan cara seperti itu.
Rakyat bisa merasakan pemerintah hadir di seluruh wilayah Indonesia.
Jadi, ke depan kita.
Bahwa pemerintahan yang hendak kita bangun.
Adalah pemerintahan yang mengembalikan spirit yang ada di dalam pembukaan Undang-Undang Dasar 1945.
Spirit yang ada di sana.
Adalah bagaimana rakyat mendapatkan kemerdekaan yang sesungguhnya.
Tahun yang lalu ketika kita memperjuangkan reformasi.
Pada saat itu.
Kita berada di dalam suasana ketertekanan.
Sebagian dari kita merasakan kebebasan yang tertekan.
Dulu negara mengatur siapa saja.
Siapa boleh maju ke caleg.
Siapa boleh maju ke pilpres.
Siapa boleh maju, wali kota, bupati.
Hari ini jangan sampai ada pengaturan.
Siapa yang boleh maju dan siapa yang tidak boleh maju.
Karena itu bukan diatur oleh pemerintah.
Itu diatur oleh partai-partai politik.
Bila rakyat menginginkan si A menjadi calon.
Izinkan negara ini memberikan kesempatan kepada mereka.
Bukan malah negara menghentikan.
Bukan malah negara melarang.
Bahwa negara menjamin kemerdekaan.
Dan itu yang harus sekarang kita perjuangkan.
Jadi kita-kita yang berada di sini.
Adalah kita yang punya aspirasi.
Dan kita menuntut agar ada kesetaraan kesempatan.
Bagi siapa pun di republik ini.
Dan ini juga artinya kepastian kepada mereka yang berusaha.
Bayangkan bila kita tidak memberikan kesetaraan itu.
Mereka yang di dunia usaha pun mengalami kekhawatiran.
Mengalami serba ketidakpastian.
Ketika sebuah pemerintahan bertugas.
Dia harus memberikan kesetaraan kepada.
Semua pelaku usaha.
Jangan sampai pelaku usaha yang dianggap teman.
Pelaku usaha yang bukan teman.
Tidak diberikan fasilitas.
Dan persoalan mafia ini.
Yang tadi saya sampaikan.
Itu sering sudah masuk ke dalam proses.
Saya beri contoh.
Ketika kami bertugas di Jakarta.
Ini salah satu ketidakpastian yang harus kita bereskan.
Kita selalu meributkan soal UMP.
Upah minimal provinsi.
Dan di DKI Jakarta.
Karena kondisi perekonomian turun.
Tapi di tahun 2021 kemarin.
Untuk upah tahun 2020.
Mendadak peraturannya diubah.
Peraturan yang biasanya.
Kalau kita terapkan.
Memberikan kenaikan UMP yang masuk akal.
Kemarin UMP-nya angkanya itu amat rendah.
Kalau tidak salah sekitar Rp37.000 kenaikannya.
Tidak mungkin di Jakarta.
Naik upah nilainya
Itu bukan angka yang layak untuk pekerja di Jakarta.
Karena itu kemudian.
Saya sampaikan kepada pemerintah.
Waktu itu Kementerian Tenaga Kerja.
Saya sampaikan bahwa.
Yang layak di Jakarta.
Kenaikan itu menggunakan formula yang lama.
Jangan formulanya digonta-ganti.
Dan inilah yang disebut sebagai.
Mafia tentang pengupahan yang ada di Indonesia.
Tidak boleh kita biarkan.
Kami memilih untuk mengambil sikap yang berbeda.
Dan ketika milih sikap berbeda,
Tentu kita menyadari bagaimana landasan hukumnya.
Tapi yang menarik.
Para pengusaha protes waktu itu.
Saya undang pengusahanya ke balai kota.
50 pembayar pajak terbesar saya undang.
Bapak Ibu sekalian yang sekarang sudah menjadi
Pembayar pajak terbesar.
Bapak Ibu lihat.
Kami, kita semua nih sekarang berkumpul di balai kota.
Jaraknya hanya 1 km dari Gedung Pancasila.
Tempat konstitusi kita disusun.
Tempat persiapan kemerdekaan kita disiapkan.
Pada waktu itu mereka yang berkumpul adalah.
Orang-orang yang terdidik.
Tapi mereka memilih mendirikan sebuah negeri.
Yang prinsipnya menghadirkan keadilan sosial.
Bagi seluruh rakyat Indonesia.
Yang kumpul di sini, Bapak Ibu.
Tahun yang lalu Bapak Ibu di mana?
Tahun yang lalu Bapak Ibu di mana?
Kita semua 40 tahun yang lalu,
Tahun lalu bukan siapa-siapa.
Republik ini sudah memberikan kesempatan.
Bapak Ibu sekalian, menjadi 50.
Pembayar pajak terbesar.
Karena Republik ini memberikan kesempatan kepada Bapak Ibu sekalian.
Sekarang berikan kesempatan pada para pekerja.
Untuk mereka bisa mendapatkan kesetaraan masa depan.
Sebagaimana Bapak Ibu sekalian mendapatkannya.
Ini soal kita bergiliran masing-masing memberikan kesempatan.
Dan ketika kita mengirimkan pesan kesetaraan itu yang menarik.
Para pengusaha itu setelah ngobrol.
Pulang dan mereka bilang,
Pak Gub, kami setuju dengan prinsip yang Bapak pegang.
Kita sama-sama bergerak untuk Indonesia.
Bapak Ibu sekalian, ketika kita bicara tentang nilai-nilai.
Maka semua akan terpanggil.
Itulah sebabnya hari ini kita berjuang.
Dan kita ingin memanggil semuanya untuk berjuang bersama kita.
Nilainya nilai kesetaraan.
Dan itulah yang kemudian membuat kita semua yakin.
Bila ini kita kerjakan,
Insya Allah Indonesia akan lebih baik.
Indonesia akan lebih makmur.
Karena itu buat para relawan semua.
Yang sudah berkumpul di sini.
Siap kita bergerak bersama ke depan?
Siap untuk mengajak semuanya.
Siap untuk menjangkau semua.
Siap untuk menunjukkan bahwa ini negeri merdeka.
Jangan, ini permintaan saya.
Jangan pernah takut untuk menunjukkan pilihan kita.
Bila kita menawarkan prinsip keadilan.
Pasang besar-besar pesan itu.
Di mana pun Anda berada.
Jangan gentar pada mereka yang kegiatannya merobek poster.
Jangan gentar dengan mereka yang suka merobek baliho.
Bila ada poster dirobek.
Jangan cuma difoto.
Berikan laporan ke kepolisian.
Siapa yang menghargai pendapat dan aspirasi di republik ini.
Dan kita tidak perlu memberikan spanduk-spanduk penolakan.
Kita sambut kedatangan siapa saja.
Kami siap untuk disandingkan.
Kami siap untuk dibandingkan.
Maka kita akan bisa mengajak seluruh rakyat Indonesia.
Untuk Indonesia yang lebih baik ke depan.
Para relawan yang saya cintai.
Ini bukan sekedar.
Sebuah perjuangan elektoral.
Ini juga bukan sekedar.
Ini bukan panggung hiburan.
Di mana datang ke depan panggung untuk menghibur.
Ini adalah panggung untuk menentukan arah perjalanan bangsa ke depan.
Kerjakan dengan keseriusan.
Kerjakan dengan sepenuh hati.
Dan ini adalah perjuangan yang membawa nilai.
Jadilah relawan teladan.
Relawan apa?
Jadilah relawan teladan.
Menghormati kedatangan lawan.
Kami membawa gagasan.
Kami membawa rekam jejak.
Kemenangan akan diantarkan kepada kita.
Yang berkumpul di sini.
Kalau mengalami cobaan, mengalami tantangan, semakin besar tantangan.
Karena itu saya kalau boleh saya bertanya kepada semuanya nih.
Kalau saya beri pertanyaan.
Insya Allah kita hadapi.
Dan dengan izin Allah.
Perjuangan ini insya Allah akan diantarkan.
Pesan kepada seluruh keluarga.
Semua tetangga, jangkau semua dan katakan.
Bahwa perubahan untuk keadilan.
Bergerak menjangkau semua.
Dan insya Allah dari ruangan ini.
Dikirimkan pesan penuh semangat tuh.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Warahmatullahi wabarakatuh.